Gimana caranya ngedeketin Ratna?
Itu ya, Bos. Bolehkah saya memberi saran?
Begini, Bos. Kalau bos mau mendapatkan Mbak Ratna, bos harus bisa mendekati anaknya terlebih dahulu, Bos.
Gimana cara ngedeketin anaknya?
Bentar ya, Tis.
Eh, Pak Haji, Pak Haji, gak usah dibuka helmnya, kan cuma sebentar.
Bener loh.
Main bola basket.
Mak.
Aduh, apa sih, Bang?
Kapan? Ya kapan?
Tolong ambil.
Kapan, Ma? Mama.
Baiklah, mohon ditunggu.
Baru.
Aduh, bawel banget.
kamu? Bola basket.

Bentar kenapa sih?
Ini Tis yang ketinggalan, Tis.
Helmnya ketinggalan di dalam.
Tadi susah nyarinya kalau pakai helm.
Emot, duduknya jangan deket-deket.
Gue, sono sono geseran dikit.
Emang kenapa?
Ini gue udah paling pinggir, Mas Pur.
Kalau gue geser lagi, gue jatuh dong.
Eh, ntar lo berdua makan siangnya di sini aja ya.
Emak masak banyak ya, Mak, hari ini?
Mak malah belum masak apa-apaan.
Maksud emak, nanti kita beli makanannya dari luar.
Iya kan, Mak, betul?
Betul, makanya mak mau nanya.
Lo berdua pada mau makan apaan?
Terserah mak aja deh, Mak.
Sama, Mak, terserah Mak aja.
Kalau kita makan soto Betawi gimana?
Lu berdua doyan kagak?
Lo tau nggak?
Ojak sekarang udah nggak tinggal di sini lagi.
Ngomong apaan sih, Mas Pur? Gue gak denger.
Lu udah tahu belum?
Ojak sekarang udah gak tinggal di sini lagi.
Emang Bang Ojak pindah ke mana?
Rumah orang tuanya.
Udah sono lagi lu.
Mimin ngusulin kalau gua agar ngojek aja.
Si Mimin ngojek di sini aja.
Siapa yang mau ngojek di sini?
Oh ya udah, Mak.
Tokonya yang ini, Pak Haji.
Iya bener, Tis.
Lu tungguin ya.
Gua kagak lama.
Tapi saya mau ngojek lagi, Pak Haji.
Lu kagak mau nungguin gue?
Ya udah tuh, saya tungguin.
Ya udah lu tungguin di sini.
Mak, mak mau ke mana, Mak?
Kagak, emak cuma mau minta tolong beliin makanan.
Oh, beli makanan apa, Mak?
Beli soto Betawi ya, 3 bungkus.
Soto Betawi yang di mana ya, Mak? Kan soto Betawi banyak.
Yang di pom bensin aja, di situ yang paling enak.
Eh, Mas Pur.
Emang bener si Ojak sekarang udah kagak tinggal di Rawabebek lagi?
Pindah ke mana emangnya?
Ke rumah orang tuanya di Depok.
Oh, seperti itu.
Udah deh, jalan sana buruan.
Sebentar ya Pak, saya coba lihat stok sepatunya dulu.
Tapi ukuran sepatunya nomor berapa, Pak?
Aduh, kagak tahu tuh, Neng.
Emang di situ kagak ditulis sama anak saya?
Enggak, Pak. Nih, coba Bapak cek sendiri.
Sepatunya mana, Pak Haji?
Gue kagak tau ukurannya.
Si Uya juga nggak ngasih tahu.
Lu tahu nggak ukuran nomor sepatu si Alia?
Iya, nggak tahu atuh.
Pak Haji telepon aja Po Uyuy.
Bener juga lu, gua gak kepikiran tuh.
Teleponnya mati lagi si Uyuy.
Lu tau gak nomor telepon si Mae?
Emangnya Po Uyu lagi di rumah emak?
Iya, sini kasih gua nomornya.
Biar gue yang telepon si Mae.
Nah, gini aja, Pak Haji.
Kita pulang lagi aja ke rumah Pak Haji.
Kan si Alia belum pulang sekolah.
Itu dia, Pak Haji.
Mumpung si Alia belum pulang sekolah.
Kita lihat nomor sepatunya Alia.
Kan sepatunya Alia bukan cuma satu.
Bener juga lo, Tis.
Yuk kita jalan.
Anaknya Pak Odi.
Hubungi 087777.
Udah cepat.

Bang.